Nah, itu sudah keseluruhan sebenarnya.
Jadi kita sekarang berbarengan bersama dengan Mbak Cindy juga anak-anak muda.
Storm, it's actually a good time to really go and have a look at what kind.
Destinasi pertama dalam museum hopping kali ini adalah
Aku punya rumah sendiri di usia muda.
Yang ingin dicapai oleh Indonesia adalah salah satunya saya kutip, Pak.
Tapi tidak memunculkan policy dan politik yang destruktif, saya rasa itu akan positif.
Segi perekonomian dan lain-lainnya.
Jadi harus dipastikan kalau karyawan tetap bagaimana pembayaran pesangonnya.
Kalau di kawasan hutan, kerugian ekologis mungkin kita bisa membaca.
Fresh graduate udah gaji berapa sih?
Mie disajikan dengan kuah kuning rempah hangat disertai lembutnya daging bebek.
Namun lonjakan AI generatif.
Paling menguasai dan paling konkret.